Dihadiri ribuan penonton lokal dan internasional.
Ajang One Championship mempertemukan 18 petarung dari berbagai negara dalam 9 pertandingan.
Tiga di antaranya berasal dari Indonesia.
Satu petarung Indonesia, Adrian Mateus, gagal meraih kemenangan di laga pembuka.
Ia dikalahkan petarung Filipina Ray Catalan dengan teknik rear naked choke.
Nasib lain dialami dua petarung Indonesia.
Mereka berhasil meraih kemenangan melalui tiga ronde.
Stephen Rahadian berhasil mengalahkan petarung Liberia, Jerome Espaye, dengan kemenangan angka mutlak.
Di pertandingan ketiga, petarung Indonesia Sunoto mengalahkan lawannya Chang Heng asal Myanmar.
Dengan teknik ground dan pound di ronde ketiga.
Oh ya, jelas untuk pertandingan ini saya benar-benar fokus untuk grappling saya, gulat.
Terutama clinch, terus tinju, striking.
Dan terutama kickboxing saya gitu.
Karena kickboxing penting banget buat ngadepin Jerome.
Indonesia tengah di atas angin.
Dua petarung keturunan Indonesia Belanda, Anthony Engelen dan Vincent Latoel juga berhasil meraih kemenangan.
Mereka percaya petarung lokal Indonesia mampu bertanding secara internasional.
Work hard, train hard, put in the hours on the mat, and that's.
That's the only thing they gotta do.
Train hard. That's the only thing you can do to make yourself famous in this game.
Petarung Rusia Vitali Bigdash berhasil mempertahankan gelar juara setelah bertarung selama 5 ronde.
Muhammad Rizata, Jakarta.